Kementerian Perdagangan menaikkan harga referensi produksi minyak sawit mentah atau crude palm oil ataupun CPO untuk penetapan bea keluar Februari 2017.
Hal ini berimbas pada meningkatnya bea keluar CPO hingga lebih dari 500%.
Dilansir cnnindonesia.com, harga referensi produk CPO bulan Februari berada pada angka 815,52 dolar Amerika per metrik ton.
Naik sebesar 3,46% dari periode Januari 2017, yakni sebesar 788,26 dolar per metrik ton.
Dengan meningkatnya harga referensi produk CPO, maka biaya keluar untuk CPO pun naik menjadi 18 dolar Amerika per metrik ton. Kalau
Nilai ini naik lebih dari 500% dari biaya keluar CPO pada Januari 2017, yaitu hanya sekitar 3 dolar per metrik ton.